Dia narik.
ibu ibu tolong ini
Doni, Doni diajak main.
Maaf, Bu, maaf, Bu. Tolong Ibu duduk.
Nggak boleh di sini. Nyanda mau.
Ibu nggak boleh. Bapak wasit, dengar.
Sampai jumpa.

Sampai jumpa.